Selamat malam, Pak Bagas. Selamat malam, Pak Erick.
Saya pikir Bapak sudah pulang, ternyata masih ada di kantor.
Tadi saya inisiatif untuk mengikuti saudari Elsa.
Tidak tahu kenapa tiba-tiba insting saya mengatakan kalau.
Ada sesuatu yang harus digali lagi sama saudari Elsa.
Dan setelah saya pikir.
Kasus kebakaran di Villa La Rosa.
Itu hanyalah kulit luarnya saja.
Kebiasaan tau gak lo?
mbak mir itu gak usah panggil
Nanti pekerjaannya Mbak Mirna.
Kiki yang gantiin.
Kiki yang bakal dandanin Mbak Mirna.
Udah tenang, relax. Relax, relax. Sotoy.
Ya meskipun Kiki cuma dengarnya seperepet-seperepet doang.
Tapi Kiki tahu kok kalau Mbak Mirna tuh sebenarnya.
Ada urusan gitu kan sama Pak Riza, ya gak sih?
apa abis dikasih bunga lu sama zain
Bunga yang cantik.
Memang selayaknya lah diterima sama orang yang tercantik di sini.
Kenapa cantikan aku tuh bunga?
Nggak bisa.
emang kamu mau hajar saya
Senang deh, Mbak. Sekarang aku bisa ngerasain ya, walaupun Mas Al mungkin seperti yang Mbak Andin bilang di depan.
Tapi aku senang akhirnya kalian udah bisa harmonis lagi kayak dulu.
Kayak ngomongin Adi ya gitu deh, Mbak.
Soalnya waktu itu sebelum villa itu kebakaran, aku sempat dengar sesuatu.
Kalau kamu gak suka sama Pak Randy karena dia terlalu pasif ya?
Mbak denger dari mana?
Waktu itu aku lagi melintas doang sih. Terus aku dengar kalian sempat ngobrol gitu.
Nggak bermaksud nguping, tapi kebetulan aja.
Ada perkembangan kah?
Atau stuck di situ aja.
Ya, gimana Mbak cara jawabnya ya, Mbak, ya? Ya gitu deh, Mbak, nggak jelas.
Nggak mau dijawab nggak apa-apa.
Kamu tuh masalah.
Orang gak usah ikut-ikut ah.
Aku mau ngasih tahu, aku juga dapat laki-laki yang pasif juga.
Tapi aku tahu gimana cara luluhinnya.
Mau aku kasih saran gak?
Ya gimana ya, sebenarnya mereka tuh lebih tepatnya tuh gengsi untuk mengungkapkan sebuah rasa.
Sebenarnya tuh dalam hati iya, tapi karena dia gengsi dia ngerasa.
Ya, boleh ini laki-laki.
Jadi dia bilangnya enggak.
Ini kenapa nyindir saya maksudnya?
Nih, kalian ngomongin soal lelaki di depan lelaki.
Pada aku ngomongin di belakang kan gak bagus, gak baik.
Masa aku ngomongin suami aku di belakang.
Ya mendingan di depan aja.
Ya berarti benar ngomongin saya kan?
Ya kalau kamu ngerasa ya udah.
Masa kita berdebat sih, Mas, di depan Jessy?
Kamu kan juga tahu ya.
Pak Randy tuh memang orangnya kaku nih.
Sama nih sama.
Jadi ya memang agak susah untuk meluluhkan laki-laki yang seperti itu.
Tapi sebenarnya mereka tuh punya hati yang sangat baik.
Mereka sebenarnya nggak aneh-aneh.
Ya walaupun kita udah berusaha.
Perempuannya udah agresif.
Perempuannya udah perhatian.
Udah kasih banyak pembuktian.
Kadang-kadang mereka tuh suka nggak peka.
Suka nggak sadar.
Kamu ngomongin masalah Randy sama Jesse, gak usah saya dibawa-bawa.
Aku lagi cerita aja.
Emang aku sebutin nama kamu kan enggak?
Gak usah pakai lirik-lirik saya.
Enggak, aku ngelirik.
aku kan cuma ngeletin kamu
Ngomong perempuan agresif apa kamu lirik saya?
Yaudah kalau gitu aku nggak liat kamu lagi.
Sudah mau menikah itu udah beda hal.
Terkadang laki-laki yang pasif itu.
Nih, dulu ya.
Aku punya laki-laki yang ingin banget.
Terus dia jadi bucin, posesif karena dia cemburu.
Coba kamu bumbu-bumbuin hal-hal yang ya bikin dia cemburu.
Gitu ya, Mbak.
Mau minum gak?
Laki-laki tadi siapa?
Laki-laki tadi siapa?
Ya kan saya nggak inget nih, saya nggak tahu.
Mantan pacar aku yang sekarang udah jadi suami.
Tangan aku satu nih. Pelan-pelan. Aku boleh keluar lagi nggak, Mbak? Ya udah sini aja dulu. Saya emang pasif.
Nah, terus terus terus.
Apalagi kalau udah punya anak.
Sudah beda deh.
Kaku dan dingin itu pasti berubah.
Karena faktor ada anak, Mbak.
Makin tambah cinta.
Beruntung sekali ya.
Jadi istrinya itu.
Dari orang sebanyak ini.
Memanggil saudari Elsa.
Dan juga saudara Nino.
Bahkan saya mendengar.
Bahwa saudara Nino.
Itu pernah beberapa.
Kali berantem dengan saudari Sienna.
Bahkan saudari Elsa.
Benar-benar kasus yang sangat rumit.
Selamat malam, Pak Bagas.
Saya pikir Bapak sudah pulang.
Ternyata masih ada di kantor.
Tadi saya inisiatif untuk mengikuti saudari Elsa.
Tidak tahu kenapa tiba-tiba insting saya mengatakan kalau.
Ada sesuatu yang harus digali lagi sama saudari Elsa.
Dan setelah saya pikir,
Kasus kebakaran di Villa La Rosa.
Itu hanyalah kulit luarnya saja.
Karena di dalamnya.
Orang-orang ini mempunyai konflik-konflik tersendiri.
Ya, apalagi saudari Sienna, Pak.
Sampai sekarang belum ditahui kabarnya.
Dan dia belum pulang.
Kondisi korban yang sudah rusak.
Dan itu kami membutuhkan banyak otopsi dibanding biasanya.
Saudari Sienna itu sebagai korban tewas pada malam itu.
Jangan, Pak Erick.
Menurut saya itu terlalu cepat.
Karena kita harus menggali informasi lagi.
Kalau korban kebakaran di Villa La Rosa.
Itu Sienna atau bukan.
Karena kita sebagai pihak kepolisian.
Kita harus memvalidasi dulu.
Dan apa yang kita ucapkan.
Itu harus dipertanggungjawabkan kan?
Jadi sekarang PR kita ada dua, Pak Erick.
Dari sebanyak orang ini.
Kita belum bisa menyimpulkan dan mengerucut.

kita belum bisa menyimpulkan dan mengkutipnya untuk mencapai kebakaran di villa la rosa